Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Saya ke Mas Wahyu dulu.
Mas Wahyu, tadi kita sudah mendengar bahwa.
Kemudian yang terjadi saat ini.
Tentu bukan Hagi yang mengagetkan gitu.
Maksudnya kebakaran hutan, darurat kabut asap.
Ini seperti yang tadi Pak Agus bilang, ini berulang.
Permanen, sehingga solusinya juga harus dicarikan permanen.
Catatan Anda sejauh ini dengan kondisi saat ini apa sebenarnya?
Apakah masih sama atau apa yang membuat ini menjadi sulit begitu untuk dicarikan solusinya?
Dalam konteks solusi jangka menengah dan panjang begitu secara strategis.
Menurut kami pengakuan pemerintah harus mengakui dulu.
Bahwa faktualnya banyak korporasi terbakar.
Ada faktor politik besar ekonomi yang kemudian membuat langkah-langkahnya terhambat.
Dalam konteks penegakan hukum.
Bahkan misalnya kalau kemarin konferensi pers.
Pak Rasio Rido, Dirjen Gakkum menyampaikan.
Ada 43 kami lakukan penyegelan di lapangan.
Misalnya dia sebut dari permodalan luar.
Tapi dalam statement-statement publik masih disebut peladang terus.
Itu Personal. personal berarti ya yang melakukan itu.
Padahal faktual di lapangannya ditemukan penyegelan.
Kami harus lakukan apresiasi.
Keberanian melakukan penyegelan.
Bahkan menyebut beberapa nama perusahaannya.
Itu kami tahu bukan hal yang mudah.
Karena bukan berarti kemudian korporasinya nggak ngelawan.
Saya mau kasih gambaran 2015 sampai 2018 itu.
Ada putusan inkrah.
Kurang lebih 18 triliunan.
Baik ganti kerugian lingkungan hidup.
Ataupun biaya pemulihan lingkungan hidup.
Sudah selesai itu inkrah.
Harusnya butuh kepemimpinan politik yang lebih panjang.
Sepeser pun belum.
Oke, berarti kalau kemudian bisa dikatakan korporasi.
Atau penyebutan nama korporasi tertentu.
Itu bukan sebuah kemajuan ya.
Tapi apa kemudian yang harus dilakukan setelah
Tidak hanya menetapkan bahwa ini adalah pelakunya.
Bahkan ya dalam kondisi politik seperti sekarang.
Menyebut korporasinya aja kami menilai itu kemajuan.
Karena dalam banyak praktek.
Seringkali kemudian apa korporasinya.
Baik secara legal ataupun secara politik begitu.
Diakui atau tidak itu mereka melakukan perlawanan balik.
Nah, itu jadi PR.
Ketika misalnya di tengah.
Misalnya tadi disampaikan.
Pak Agus bilang ya pemerintahan daerah juga punya wenang.
Tapi perlu diingat, izin-izin konsesi itu sekarang banyak ditarik ke pusat.
Pasca undang-undang otonomi daerah.
Paling mentok di provinsi.
Nah, seperti Pak Farid.
Naparin pasti berhadapan.
Terus dihadapkan dengan dampaknya saja di lapangan.
Itu jadi PR sendiri.
Langkah-langkah strategis mau tidak mau.
Kepemimpinannya juga harus dari.
Kepala negara juga.
Pada saat yang sama misalnya banyak sekali aturan.
Baru begitu muncul justru memberikan.
Karpet merah buat perusahaan.
Di mana pun itu kondisinya terjadi kebakaran hutan dan lahan itu.
Ada hal menarik tadi misalnya.
Disampaikan Pak Agus.
Yang banyak kebun kopi.
Kayak di Lampung nggak terbakar.
Mau menyebut soal komoditas atau enggak.
Industri berbasis monokultur skala luas.
Begitu ada HT.
Ada.
Itu punya PR.
Berada pada lahan konsesinya terbakar terus.
Kita punya kerangka hukum.
Instrumennya menyebut sebagai strict liability.
Pertanggungjawaban mutlak.
Berada di lahan konsesi itu terbakar.
Dia menjadi tanggung jawabnya si pemegang konsesi.
Kalau kita mau review izin cepat saja.
Semua yang lahannya terbakar tahun lalu.
Dan terbakar sekarang review izin.
Lebih tinggi lagi bisa dicabut izinnya.
Jadi persoalan administratif ini juga belum beres begitu.
Untuk kemudian ini menyiapkan langkah langkah permanen.
Kami akhirnya melihat proses penegakan hukumnya.
Menjadi setengah hati.
Sayangnya begitu akhirnya yang diancam kan.
Banyak aparatur lapangannya.
Nanti nggak beres nih.
Panglima, ke Pangdamnya, Kapolda dicopot.
Kemudian proses panjang.
Sebelum terjadi kebakarannya.
Masa nggak dievaluasi itu?
Ada proses pemberian izin berlebihan.
Bahkan di lahan gambut.
Saya mau kasih gambaran lompatan.
Kebakaran di kesatuan hidrologis gambutnya.
Dari 346 lompat ke 3.400.
Oke, cukup besar.
Awal pekan ini.
Sampai tanggal 7 September.
Sudah hampir 8.000 angkanya.
Jadi punya PR cukup besar.
Dan setidaknya dalam kondisi sekarang.
Proses tanggap daruratnya.
Bukan hanya di pemadaman kebakaran.
Tapi juga penting memperhatikan dampak yang diterima masyarakat terhadap asapnya.
Mas Wahyu kita tahan dulu.
Terakhir kita mendapatkan update.
Bahwa Palangkaraya juga.
Diselimuti kabut asap.
Anak anak sekolah ini sudah diliburkan.
Begitu. Kita ingin mendapatkan terlebih dahulu.
Update terakhir kondisi Palangkaraya.
Saat ini seperti apa, Pak?
Ya, terima kasih.
Memang beberapa bulan belakangan.
Kita Kota Palangkaraya ini.
Diselimuti kabut asap.
Dan 2 hari belakangan ini.
Situasi cuaca sangat buruk.
Bahkan kualitas udara buruk.
Untuk sementara sekolah.
Baik dari tingkat SD.
Dari TK, SD, SMP.
Sampai SD kita liburkan.
Dan tadi untuk hari Minggu ini.
Penerbangan juga di cancel.
Untuk yang dari luar.
Kota Palangkaraya menuju Kota Palangkaraya.
Untuk situasi jarak pandang.
Pada pagi hari tadi cukup pekat.
Cukup pekat di bawah 1000 km.
Dan alhamdulillah pada malam hari ini.
Sudah mulai membaik.
Untuk jarak pandang.
Saya tadi berserta.
Tim Satgas Karhutla Kota Palangkaraya.
Tim Satgas Karhutla Provinsi Kalimantan Tengah.
Itu baru mengadakan rapat.
Yang mana secara indikator.
Menjadi siaga tanggap darurat.
Menjadi tanggap darurat.
Itu sudah memenuhi kriteria.
Dan 1 kali 24 jam ke depan ini.
Kita akan bersurat.
Kepada pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Untuk menyikapi status tersebut.
Untuk diketahui juga.
Bahwa pada saat ini.
Kita juga terus berupaya.
Untuk memadamkan penanganan.
Karhutla yang ada di Kota Palangkaraya.
Kita bersama-sama tim.
Di seluruh puskesmas dan rumah-rumah oksigen.
Pertanyaan kemudian adalah.
Seberapa serius sebenarnya?
Khususnya di Palangkaraya ini.
Agar tidak ada lagi.
Pembakaran hutan dan lahan.
Bukan hanya sekedar solusi dengan memadamkan api.
Saja begitu Pak. Apa langkah-langkah strategis?
Yang sudah dikomunikasikan.
Dengan pihak terkait, Pak?
Nah, yang pertama adalah.
Perlu diinformasikan juga bahwa.
Pada dari Januari sampai tanggal.
September kemarin.
Lahan yang tercapai terbakar itu.
Sudah 1.800 hektare.
Nah, di sini langkah kita.
Selain itu juga tentu saja.
Ada pengupayaan jalur hukum.
Jadi beberapa lokasi itu sudah di.
Dan ada beberapa tersangka.
Tetapi ini kita serahkan prosesnya.
Ke pihak berwenang.
Nah, tetapi tadi.
Saya setuju sempat mendengar dari kata Mas Agus.
Bagaimana adalah penegakan.
Hukum kita agar.
Bagaimana nih langkah ke depannya?
Sebagai pelaku-pelaku pembakar tersebut.
Tapi pada saat ini kita tetap berupaya.
Bagaimanapun menjaga situasi penanganan.
Kebakaran hutan itu dan memberikan pelayanan.
Dan kita tetap terus berkoordinasi.
Baik dari BNPB pusat.
Dan BPBD Provinsi Kalimantan Tengah.
Bahwa kemudian yang Anda sampaikan ini.
Narasi yang kita dengar selama ini.
Koordinasi dengan pusat.
Dan juga penanganan pemadaman.
Dengan menurutkan Satgas dan.
Kita publik ingin mendengarkan.
Apa langkah permanen yang
Atau secara tegas yang ingin Anda.
Karena memang tidak hanya.
Soal perorangan saja yang membuat lahan ini terbakar.
Tapi juga ada korporasi di sana.
Sejauh mana
Ini precaution atau apa yang akan Anda lakukan dengan para pelaku ini, Pak?
Ya, terima kasih.
Yang pasti kita perlu duduk bersama.
Baik semua kalangan pihak ini membicarakan ini.
Yang pertama juga mungkin bisa kita lihat saya nanti langkah ke depan itu perlu diketahui.
Bahwa di sini banyak lahan gambut.
Ada lahan gambut yang tidak produktif dan ada yang produktif.
Mungkin bagi warga ke depan nanti bagi yang memiliki beberapa tanah lebih dari 2 hektare ataupun 3 hektare lebih yang tidak produktif.
Itu bisa diharuskan memiliki embung-embung ataupun daya tampung air.
Karena mengingat situasi sampai sekarang ini kesulitan untuk air.
Nah, kemudian juga masalah perizinan-perizinan.
Di sini pun saya juga secara tegas apabila ada suatu korporasi lah seperti itu.
Yang tertangkap memang bersalah melakukan pembakaran lahan seperti yang sekarang.
Itu kami tindak tegas dan sampai sekarang mungkin ada beberapa izin yang dicabut dan juga penahanan izin.
Nah, ke depan juga perlu kita kajian lebih lanjut.
Sebenarnya daripada apa yang benar seperti Mas Ferdi sampaikan.
Selain tim Satgas dan pemadaman api sekarang ini.
Bagaimana kita mengolah lahan gambut.
Karena di sini tidak hanya.
Di Kota Palangkaraya tidak ada terlalu banyak perusahaan perkebunan dan lain-lain.
Yang ada hanya banyak pemukiman penduduk.
Yang mana berarti di situ juga ada beberapa masyarakat yang secara kebiasaan adat istiadatnya telah bercocok tanam.
Nah, di sini juga perlu pendekatan lagi bersama masyarakat.
Memperhatikan bagaimana sosial perekonomian mereka.
Agar ke depan mereka bisa juga mandiri.
Bagaimana kita berikan sosialisasi sosialisasi.
Bercocok tanam yang baik.
Mencoba memberikan mereka kesejahteraan seperti mungkin tadi.
Koperasi-koperasi seperti itu.
Agar mereka terlibat.
Mereka menjaga dan untuk mereka lahan mereka itu seperti itu.
Jadi perlu juga mungkin seperti lahan gambut.
Itu bagaimana yang tidak produktif dan yang produktif.
Apakah akan ada pengecualian?
Mungkin juga dari pengamat lingkungan hidup perlu kita duduk bersama-sama seperti itu.
Karena juga di sini ada Taman Nasional Sebangau.
Ada Taman Nasional Sebangau.
Dan juga ikut terbakar di sana seperti itu.
Nah, jadi untuk seperti Taman Nasional kan kita tidak bisa terlalu banyak berupaya.
Tetapi pada saat ini kenyataannya adalah Taman Nasional juga ikut terbakar.
Seperti itu, Mas Ferdi. Oke.
Baik, baik. Terima kasih Pak Fairid Naparin.
Wali Kota Palangkaraya sudah bergabung malam ini bersama kami di Prime News.
Dan usai jeda kita akan kembali dengan dialog kita.
Masih dengan Mas Wahyu di studio.
Dan kita akan kembali usai jeda.
tetap bersama kami